Telah menggelar aksi Kamisan selama 11 tahun terakhir.
Akhirnya para keluarga korban pelanggaran hak asasi manusia.
Bisa masuk ke dalam kompleks Istana Kepresidenan.
Perwakilan peserta aksi diterima langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Sekitar 20 orang keluarga korban pelanggaran hak asasi manusia.

Kasus Tanjung Priok dan Talang Sari di Lampung.
Diterima Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka, Kamis sore.
Para keluarga menyampaikan berkas-berkas beberapa kasus pelanggaran HAM berat.
Yang sudah diselidiki oleh Komnas HAM.
Untuk kemudian diselesaikan penegakan hukumnya oleh pemerintah.
Usai pertemuan, Presiden menyampaikan akan mempelajari berkas yang masuk.
Dan berkoordinasi dengan Menko Polhukam serta Jaksa Agung.
Untuk menyelesaikan pelanggaran HAM ini.
Sementara itu, Kepala Staf Presiden Muldoko diperintahkan.
Untuk terus menyampaikan perkembangannya kepada keluarga korban.
Meski telah berkomunikasi dengan Presiden.
Keluarga korban pelanggaran HAM tetap berniat melakukan aksi Kamisan.
Kemudian Bapak Presiden minta supaya kami mengejar-ngejar Bapak Moeldoko.
Seandainya permohonan kami agar Bapak Presiden memberikan pengakuan.
Harapan saya agar Bapak Presiden memang masih harus mempelajari.
Tapi kan yang membantukan banyak dan.
Mengatakan bahwa akan berkoordinasi dengan Jaksa Agung dan juga Komnas HAM.
Sementara itu, juru bicara Presiden Johan Budi menyampaikan.
Berkas masalah pelanggaran HAM di masa lalu akan segera dipelajari oleh Presiden.
Bersama Menko Polhukam dan Jaksa Agung.
Sejauh ini belum ada keputusan langkah apa yang akan diambil pemerintah.
Setelah menerima perwakilan aktivis Kamisan untuk pertama kalinya.
Namun Jokowi berjanji beberapa kasus pelanggaran HAM berat di masa lalu segera dituntaskan.
Cuman baru berlangsung sekarang.
Dan tadi pertemuan juga Presiden sebenarnya ingin mendengar secara langsung.
Tidak melalui mediator untuk mendengar bagaimana apa yang dialami.
Apa yang terjadi oleh para korban di dalam kasus-kasus yang tadi disampaikan.
Disampaikan juga ke Pak Muldoko kalau misalnya ingin menanyakan day by day perkembangan ini.
Bisa nanya juga ke Pak Muldoko.
Perkembangan ini, bagaimana menangani itu.
Ibu dan teman-teman ini bisa menanyakan ke Pak Muldoko.
Yang menangani kasusnya adalah siapa?
Jaksa Agung, Menko Polhukam yang diperintahkan oleh Presiden.
Untuk berkoordinasi dengan Komnas HAM.
Aksi Kamisan atau aksi payung hitam menolak diam ini diadakan sejak 2000.
Dan rutin digelar tiap pekan.
Hingga 24 Mei 2018, aksi.
Ini sudah digelar sebanyak 539 kali.
Setelah 11 tahun aksi Kamisan yang dilakukan oleh para pegiat HAM.
Dan keluarga korban pelanggaran HAM di masa lalu.
Akhirnya Kamis kemarin mereka bertemu dengan Presiden Joko Widodo.
Dalam perjalanan bangsa Indonesia.
Memang kita memiliki satu ataupun beberapa.
Ataupun mungkin banyak catatan hitam terkait kasus pelanggaran HAM.
Yang hingga kini belum dapat dituntaskan.
Sejelang setahun terakhir masa jabatan Presiden Jokowi.
Sebenarnya komitmen dan keberanian Presiden.
Untuk mengusut tuntas kasus pelanggaran HAM.
Atau ini kemudian nanti akan berakhir lagi pada sebuah kekecewaan?
Atau mungkin tanda tanya yang besar terkait dengan penuntasan kasus HAM di Indonesia.
Kita akan ulas dan untuk membahasnya.
Saya sudah bersama dengan tiga tamu ataupun narasumber.
Yang sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Sebelah kiri saya langsung sudah ada Ibu Maria Katarina Sumarsih.
Ibu korban tragedi Semanggi.
Sekaligus Presidium Jaringan Solidaritas Korban untuk Keadilan.
Selamat malam, Ibu Sumarsi.
Apa kabar, Bu?
Dan sebelah Ibu Sumarsi sudah ada Mbak Asvinawati.
Ketua Umum YLBHI.
Selamat malam, Mbak Asvina.
Dan paling ujung sudah ada Pak Ifdal Kasim.
Tenaga Ahli Utama Deputi 5 dari Kantor Staf Kepresidenan.
Selamat malam Pak Ifdal.
Baik, saya ingin langsung ke Ibu Sumarsi. Tentu kita membahas mengenai apa
Kemudian pertemuan ya kemarin antara para pegiat.
Ataupun keluarga korban.
Yang melakukan aksi Kamisan rutin setiap hari Kamis dengan Presiden Jokowi.
Tentu kita bersimpati terhadap Ibu Sumarsi karena tetap.
Memperjuangkan keadilan begitu untuk menuntaskan kasus pelanggaran HAM di Indonesia.
Tapi begini Bu Sumarsi.
Apa yang kemudian setelah hampir 11 tahun mungkin Bu ya?
Melakukan aksi Kamisan.
Bertemu dengan Presiden Jokowi akhirnya kemarin.
Apa yang disampaikan oleh Ibu Sumarsi langsung kepada Presiden Jokowi?
Jadi kemarin kami.
Bersama dengan perwakilan korban, keluarga korban.
Yang ditulis di dalam visi, misi, dan program aksi Jokowi JK.
Di mana di sana tertulis bahwa Jokowi JK berkomitmen untuk menyelesaikan.
Kasus-kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Ada yang korban tragedi Trisakti Semanggi 1 dan 2.
Talang Sari Lampung, penghilangan paksa.
Kemudian Tanjung Priuk.
Dan Talangsari Lampung.
Kemudian kemarin Bapak Presiden mengatakan bahwa.
Akan mencari solusi untuk menyelesaikan kasus kasus pelanggaran HAM berat ini.
Akan diselesaikan secara yudisial dan non yudisial.
Kemudian kami keluarga korban.
Tuntutannya sama, yaitu agar presiden mengakui.
Pelanggaran HAM berat yang sudah diselidiki oleh Komnas HAM.
Yaitu 6 kasus tadi.
Diakui oleh negara.
Dan wajib ditindaklanjuti oleh.
Berkas penyelidikan Komnas HAM ini.
Wajib ditindaklanjuti oleh Kejaksaan Agung.
Ke tingkat penyidikan.
Apa kemudian respon Pak Jokowi ketika Ibu dan teman-teman menyampaikan beberapa poin-poin tersebut?
Ya, rupanya Pak Jokowi tidak memahami.
Mengenai masalah pelanggaran HAM.
Berat yang terjadi di negara kita.
Pak Jokowi akan mempelajari berkas berkas yang kami sampaikan kepada Bapak Presiden.
Kemudian Bapak Presiden akan menugasi Jaksa Agung.
Untuk berkoordinasi dengan Menko Polhukam dan Komnas HAM.
Untuk mengetahui progres dari pertemuan hari itu.
Agar mengejar ngejar Pak Muldoko.
Kalau misalnya harus ketemu dengan presiden.
Diminta untuk mengajukan permintaan untuk bertemu presiden.
Atau mungkin presiden akan memanggil kami keluarga korban.
Terus kemudian Bapak Presiden juga menanyakan.
Bagaimana dengan Wasior Wamena?
Kemudian saya mengatakan bahwa.
Untuk pertemuan kali ini kami lebih fokus ke kasus-kasus pelanggaran HAM berat.
Yang tertulis di dalam visi, misi, dan program aksi Jokowi JK.
Itu yang kemudian disampaikan oleh Ibu Sumarsi dan juga rekan-rekan yang bertemu dengan Presiden Jokowi kemarin ya?
Ya, jadi tanggapannya respon dari Bapak Presiden seperti itu.
Terus kemudian kita tunggu saja.
Jadi saat ini masih menunggu hasil dari pertemuan dari.
Hasil pertemuan dari Presiden Jokowi ini.
Biar masyarakat yang menilai.
Sampai sejauh mana kapasitas dari Pak Jokowi ini untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM.
Berat masa lalu.
Karena Pak Jokowi sendiri kan juga pernah mengatakan di hari HAM tahun 2015 itu mengatakan bahwa.
Untuk menyelesaikan kasus kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Diperlukan keberanian untuk mencari terobosan penyelesaian secara yudisial, non yudisial, dan rekonsiliasi.
Pak Jaksa Agung Abdurrahman Saleh.
Di awal pemerintahan Pak Jokowi juga mengatakan.
Untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Diperlukan jaksa agung yang.
Baik dan berani.
Tidak cukup baik, tetapi harus berani.
Pak Ifdal, apa yang kemudian membuat presiden akhirnya meminta ataupun ingin bertemu dengan Ibu Sumarsi dan juga rekan-rekan dari peserta Kamisan?
Yang memang sebenarnya sudah sejak lama kan.
Ada di depan istana setiap hari Kamis.
Melakukan aksi begitu untuk menuntut penuntasan kasus HAM di masa lalu.
Apa yang kemudian membuat Presiden akhirnya ingin bertemu dengan para peserta Kamisan ini?
Ya, memang presiden.
Sebagaimana disampaikan oleh Ibu Sumarsi tadi dengan sangat jelas ya.
Bahwa di dalam visi misinya.
Itu menyatakan akan menyelesaikan kasus kasus pelanggaran HAM masa lalu.
Oleh karena itu dia punya concern yang besar.
Terhadap aksi yang dilakukan.
Oleh keluarga korban, korban maupun aktivis hak asasi manusia setiap Kamis.
Di depan istana.
Nah, beberapa kali sebetulnya sudah dilakukan.
Upaya untuk ada pertemuan.
Tahun lalu, tahun sebelumnya.
Tetapi selalu gagal ya, Bu.
Oke, jadi sebelumnya memang sudah ada ya?
Upaya-upaya pertemuan itu sudah direncanakan sebenarnya tapi gagal.
Tahun lalu sebetulnya sudah direncanakan untuk bertemu di Istana Bogor.
Apa yang membuat gagal, Pak Ifdal? Waktu.
Karena dijanjikan pada jam sekian, ternyata Pak.
Jokowi tiba-tiba ada urusan yang mendadak.
Akhirnya dibatalkan dan keluarga korban.
Yang sudah di Bogor.
Kemudian harus aksi di depan istana hari Kamis juga itu.
Karena itu tidak bersesuaian waktu.
Karena itu pertemuan tahun yang lalu itu batal.
Baru kemarin karena sebelumnya.
Hari sebelumnya ada pertemuan Pak Jokowi dengan pakar hukum dan aktivis hak asasi manusia.
Di mana di situ terlontar.
Untuk kenapa Pak Jokowi tidak.
Menemui keluarga korban yang ada di depan istana.
Serta kehabisan begitu paling tidak ya dan juga keluarga korban.
Pak Jokowi mengatakan.
Saya sudah berapa kali untuk mengundang.
Tapi selalu batal.
Selalu tidak tepat waktunya.
Nah, karena itu kalau besok.
Besok kalau bisa datang.
Akhirnya ada pertemuan kemarin.
Pertemuan antara Presiden dengan Ibu Sumarsi dan juga rekan-rekan.
Kemudian banyak juga ditanggapi karena begini.
Pak Ifdal, tidak ada Menko Polhukam di sana misalnya.
Ini kan juga menjadi pertanyaan.
Tidak ada Jaksa Agung ya?
Tidak ada Jaksa Agung.
Apakah ini kemudian hanya sebatas
Nantinya hanya sekedar.
Presiden akan mempelajari.
Tapi kemudian stakeholder di bawah yang harus mengeksekusi ini.
Tidak ada bertemu dengan para peserta Kamisan.
Ya, karena begini.
Itu kan satu hari ya. Jadi.
Untuk bisa hadir pada hari Kamis itu.
Karena itu makan malam Rabu ya.
Malam Rabu pertemuan dengan aktivis hak asasi dan pakar hukum.
Nah, untuk mengkoordinasi kembali.
Itu Menko Polhukam sudah ada kegiatan yang tidak bisa dia tinggalkan.
Jaksa Agung juga begitu.
Nah, karena itu yang bisa mendampingi presiden adalah.
Kepala staf presiden dan staf khusus yang lainnya.
Tetapi meskipun tidak.
Tanpa kehadiran dari.
Pak Wiranto begitu ya?
Penanggung teknis dari ini.
Itu tetap akan disampaikan.
Nanti akan ada rapat terbatas.
Apa yang disampaikan.
Oleh keluarga korban dan aktivis HAM ini.
Pada pertemuan dengan presiden itu.
Tentu ini akan ada.
pertemuan dengan presiden itu
tentu ini akan ada
Rapat terbatas untuk membahas ini.
Kementerian teknis yang bertanggung jawab akan.
Apa yang menjadi.
Sementara kepala staf presiden.
Pak Muldoko akan memonitor.
Yang kemudian tadi dikatakan Ibu Sumarsi ya.
Kalau nanti ke depan ingin bertemu silakan lewat Pak Muldoko dulu.
Apalagi kan di depan.
Sudah menyatakan dengan jelas.
Kalau mau tahu.
Itu bisa tiap hari.
Kejar-kejar Pak Muldoko.
Itu ada mandat yang sangat spesifik kepada Pak Muldoko.
Perkembangan bagaimana kasus ini.
Ditangani oleh kejaksaan.
Di bawah koordinasi Menko Polhukam.
Baik, Bu Sumarsi, sebelum nanti saya akan ke Mbak Asvin ya.
Mbak Sumarsi, ketika kemarin bertemu.
Ada berkas-berkas yang diserahkan kepada Pak Jokowi.
Apa itu isinya kemudian.
Dan apa yang kemudian setelah.
Menyerahkan berkas ya. Seperti apa Pak Jokowi.
Jadi kemarin yang kami serahkan adalah.
Saya atas nama Presidium JSKK.
Saya juga menyerahkan.
Surat yang berisi.
Penyelesaian pelanggaran HAM berat masa lalu.
Dan atas nama keluarga.
Korban Semanggi 1 dan Semanggi 2.
Penyelesaian kasus Trisakti Semanggi 1 dan 2.
Kemudian saya juga.
Menyerahkan hasil investigasi.
Yang dibuat oleh TRK.
Dan juga investigasi.
Semanggi II yang dibuat oleh.
Saya juga terus terang saja.
Menyampaikan kepada Bapak Presiden bahwa.
Di sini ada.
Hanya itu saja.
Kemungkinan Pak Wiranto.
Oh, itu juga dimasukkan dalam berkas itu ada namanya?
Saya masukkan ya. Kemudian.
Kalau Pak Presiden.
Apa namanya, tidak belum.
Paham ya, kemudian akan.
Mempelajari berkas-berkas yang kami.
Diserahkan itu ya saya rasa memang Pak Presiden.
Apa ya? Memang saya melihatnya agak.
Agak apa ya, agak terperangah ya.
Kaget begitu? Ya, agak terperangah.
Kaget ketika ada nama itu?
Atau seperti apa?
Untuk menutup kata-kata saya untuk.
Kepada Pak Presiden sambil.
Menyerahkan berkas itu.
Tapi pada saat saya akan menyerahkan, saya melihat.
Mukanya Bapak Presiden.
Tapi saya melihat wajah yang
Beliau mengatakan saya belum memahami.
Saya akan mempelajarinya.
Saya akan menugasi.
Untuk berkoordinasi dengan Komnas HAM.
Dan kemudian juga supaya hari ke hari.
Supaya memantau lewat Pak Muldoko.
Baik, usai jeda saya akan langsung ke Mbak Asvi.
Nanti untuk menanyakan bagaimana kemudian.
Tanggapan YLBHI ataukah
Apakah ini melihat ada satu angin segar ya?
Pengungkapan kasus HAM di masa lalu.
Yang sudah dipertemukan antara.
Dan juga rekan rekan dari peserta Kamisan.
Keluarga korban dan juga dengan Presiden Jokowi.
Ataukah ini kemudian nanti akan menguap begitu saja?
Nanti kita akan bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi. Tetaplah bersama kami di Prime News, kami akan segera. Anda kembali di Prime News, kita masih membahas mengenai usai pertemuan antara peserta Kamisan atau mungkin keluarga korban pelanggaran HAM dengan Presiden Jokowi. Apakah ini kemudian bisa membongkar atau membuka kasus pelanggaran HAM di Indonesia setelah ini ya? Apakah kemudian ini juga banyak juga kemudian yang mengatakan atau
kembali lagi tetaplah bersama kami di
Ada deretan kasus yang tidak ditindaklanjuti. Jadi 4 tahun masa pemerintahan Jokowi, Jaksa Agung tidak melakukan.

Terlibat dalam peristiwa pelanggaran HAM. Tadi Bu Sumarsih sudah mengatakan bahwa orang yang namanya ada di dalam indikasi-indikasi dokumen-dokumen itu justru menempati posisi yang sangat strategis di pemimpinan Jokowi begitu. Ini yang kemudian menurut Anda tampaknya atau khawatir ya bahwa ini hanya sekedar atau hanya berakhir.
Pada sebuah pertemuan saja.
Tapi tidak ada tindak lanjutnya setelah ini.
Betul, dan sebetulnya kalau itu indikasi awalnya.
Begitu. Tapi tentu saja kita bisa lihat apakah.
Sesudah ini ada kebijakan-kebijakan yang dibuat.
Misalnya apakah ada.
Tadi yang di rapat khusus tadi yang dikatakan.
Apakah ada perintah, ada langkah menuju
Dibukanya pengadilan HAM.
Kan itu bisa kelihatan.
Tapi kan saya baru saja dengar kalau tidak salah ada pernyataan dari Jaksa Agung bahwa kasus ini sulit dan lain-lain.
Itu baru beberapa jam dari pertemuan presiden dengan korban.
Ini semakin membuat kita ini ya sebenarnya apa yang terjadi sih gitu. Gitu.
Baik, Bu Sumarsi, ini bukan pertemuan pertama ya dengan Presiden.
Maksudnya dengan Pak Jokowi pertama, tapi dengan Pak SBY sebelumnya sudah pernah bertemu ya?
Apa yang kemudian hasilnya apa ataukah ada apa namanya?
Seperti apa pemerintahan sebelumnya merespon ini?
Dan apakah apa yang kemudian nanti pemerintah Pak Jokowi harus lakukan misalnya setelah ada pertemuan?
Pada saat itu Pak SBY mengatakan bahwa hukum harus ditegakkan.
Kasus Trisakti Semanggi 1 dan 2 diselesaikan melalui pengadilan HAM ad hoc.
Yang kesalahannya besar hukumannya berat.
yang kesalahannya dengan hukumannya ringan
Yang tidak bersalah tidak dihukum.
Tetapi tidak tertutup kemungkinan diselesaikan melalui Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Diatur, dibuat undang-undang terlebih dahulu.
Kemudian dalam perkembangannya Presiden SBY membentuk namanya tim penyelesaian kasus-kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Ketuanya Pak Menko Polhukam Joko Suyanto.
Wakilnya Pak Denny Indrayana.
Wakil Kementerian Hukum dan HAM.
Kemudian untuk Pak Jokowi.
Memang saya dulu pernah mendengar pada saat.
Menko Polhukamnya kan sudah diganti tiga orang ya.
Selama 4 tahun Pak Tejo Edi itu saya pernah mendengar di media massa.
Ini di awal awal pemerintahan Pak Jokowi ya artinya.
Dan kami juga mengkritisi, menolak Komite Gabungan Pengungkap Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Yang anggotanya adalah Mabes TNI, Mabes Polri, BIN, Menko Polhukam, Jaksa Agung, Kementerian Hukum dan HAM, dan Komnas HAM.
Kami menolak karena arah.
Penyelesaiannya adalah penyelesaian secara non yudisial.
Sementara yang diinginkan tentu secara yudisial juga begitu.
Karena Indonesia ini mempunyai undang-undang yang mengatur penyelesaian kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Melalui Undang Undang Nomor 26 Tahun 2000 tentang Pengadilan HAM.
Kemudian setelah Menko Polhukamnya dipegang oleh Pak Wiranto.
Pak Wiranto pernah mengusung yang namanya Dewan Kerukunan Nasional.
Pak Wiranto itu kalau ngomong kan pelintat pelintut.
Misalnya, ketika waktu itu mula-mula mengatakan Dewan Kerukunan Nasional ini nanti akan dipergunakan untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Kami mengkritisinya melalui surat kepada presiden yang kami kirim setiap hari Kamis.
Akhirnya Pak Wiranto mengumumkan bahwa.
DKN, Dewan Kerukunan Nasional, tidak hanya untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM berat masa lalu.
Tetapi untuk menyelesaikan.
Kasus-kasus yang terjadi atau konflik sosial.
Kemudian sampai sekarang Dewan Kerukunan Nasional.
Saya juga tidak tahu perkembangannya sampai di mana.
Atau mungkin Pak Wiranto dengan diam-diam melakukan sosialisasi ke lembaga-lembaga.
Kami tidak tahu.
Yang jelas sampai sekarang tidak ada, tidak kami dengar.
Oke baik, Pak Ifdal menjawab kekhawatiran dari Mbak Asvin misalnya.
Atau dari Ibu Sumarsi, bagaimana kemudian pemerintah dalam hari ini?
Presiden bisa menjawab kekhawatiran ini.
Apalagi tadi Bu Sumarsi juga menyebut ada nama Menhan Pangap era saat itu.
Yang kemudian Pak Wiranto saat ini juga menjabat.
Menko Polhukam posisi sangat penting di pemerintahan.
Tentu menjadi wajar manakala ada khawatiran bahwa ini kemudian tidak bisa terungkap.
Secara terbuka ataupun betul betul dituntaskan.
Ya, memang sejak Presiden Jokowi mengawali pemerintahan ini.
Menko Polhukam itu dijabat oleh Pak Tejo ya. Nah,
Pak Tejo ini kemudian membuat satu tim ya, sebagai untuk memudahkan dia melakukan koordinasi.
Dalam mencari jalan untuk penyelesaian kasus pelanggaran hak asasi manusia.
Jadi itu bukan satu tim yang khusus untuk menyelidiki pelanggaran HAM.
Tapi satu forum koordinasi, ya, dikoordinasi oleh Menko Polhukam.
Karena peran dari Menko ini kan koordinasi.
Mengkoordinasi TNI, Kementerian Hukum dan HAM, Jaksa Agung, termasuk juga Komnas HAM.
Itu untuk baru sebatas melakukan diskusi.
Diskusi untuk mencari format penyelesaian kasus pelanggaran HAM.
Nah, sebelum ini tuntas menyelesaikan pekerjaan.
Menko Polhukam kan diganti, Menko diganti dengan Pak Luhut.
Nah, ketika zaman Pak Luhut sebagai Menko, ada gerak apa yang lebih maju gitu.
Apa namanya, langkah yang diambil oleh.
pak luhut saat itu
pak luhut saat itu
pak luhut saat itu
Dengan memfasilitasi pertemuan antara Komnas HAM dan Jaksa Agung.
Untuk melakukan telaah terhadap seluruh hasil penyelidikan Komnas HAM itu.
Yang sudah diserahkan kepada Kejaksaan Agung.
Itu difasilitasi mereka melakukan kajian di puncak ya.
Selama 2 hari melakukan.
Nyaring untuk membahas kasus-kasus itu.
Nah, dari hasil pertemuan itu.
Disepakati beberapa kasus yang akan dinaikkan ke tingkat penyidikan.
Artinya Jaksa Agung harus sudah segera membentuk tim penyidik.
Itu masih di era Pak Luhut ya saat itu ya?
Di era Pak Luhut.
Tapi kasusnya yang waktu itu yang akan segera disidik itu adalah.
Wasior, Wamena, sama satu kasus yang juga terjadi di Papua.
Yang lain masih belum selesai didiskusikan.
Tetapi kemudian ada masalah terkait dengan ini karena.
Kemudian itu dituangkan dalam laporan ya hasil yang.
Difasilitasi oleh Menko Polhukam ini.
Nah, kemudian terjadi apa namanya deadlock antara dengan Komnas HAM.
Akibatnya ini juga tidak, sebelum ini berakhir, sebelum ini tuntas.
Pak Luhutnya diganti kan, diganti dengan Pak Wiranto.
Nah, sekarang di era Menko Polhukam Pak Wiranto seperti apa?
Artinya dengan yang ingin saya katakan dari ini.
Masa pemerintahan Pak Jokowi ini sudah ada langkah-langkah yang dilakukan.
Dalam konteks penyelesaian kasus pelanggaran HAM yang berat ini.
Ada progres yang coba dikerjakan, cuma belum sampai kepada format menyelesaikannya.
Tapi untuk melihat kembali berkas itu dan.
Mencari jalan untuk yang mana yang bisa diajukan ke persidangan.
Mana yang tidak itu sudah terus dilakukan.
Nah, cuma belum terintegrasi ke dalam satu apa yang utuh gitu.
Nah, ini yang akan dicoba lagi setelah pertemuan dengan keluarga korban ini.
Karena Pak Jokowi juga Pak Presiden langsung mendengarkan.
Apa yang disampaikan oleh para korban.
Dan dengan memerintahkan kepada kepala.
Kantor kepala staf presiden untuk memantau perkembangan penanganan kasus ini.
Nah, mungkin akan ada percepatan lah dalam penanganan kasus ini.
Yang mana yang lebih dahulu akan dilakukan proses ke tingkat penyidikan.
Karena tentu tidak bisa sekaligus kan semua kasus yang begitu banyak itu.
Akan dilihat mana yang dari segi teknis berperkara ya.
Mana yang reliable untuk diajukan ke persidangan.
Artinya ada yang menjadi prioritas dulu, ada yang tidak begitu atau seperti apa?
Ya, karena itu kan harus mengukur juga ini.
Mengukur juga secara politik gitu.
Misalnya begini maksud saya.
Yang mana yang memang sepenuhnya berada dalam kewenangan presiden.
Yang itu yang mungkin yang paling mungkin dilaksanakan.
Tapi kalau misalnya ada kekuasaan lain yang juga berwenang memutuskan.
Itu mungkin memakan waktu lagi gitu misalnya.
Kasus sebelum tahun 2000 ya, itu memerlukan rekomendasi dari DPR.
Baru presiden bisa mengeluarkan kepres tentang kasus itu.
Pengadilan tentang kasus yang bersangkutan.
Tapi kalau di atas tahun 2000 itu tidak perlu lagi rekomendasi DPR.
Artinya itu sepenuhnya berada di dalam otoritas presiden.
Itu kan lebih mudah.
Tergantung kepada kesiapan teknisnya.
Nah, karena itulah akan dilihat gitu.
Mana yang akan dikaji lebih jauh.
Apakah akan didahulukan Wasior atau Wamena?
Itu sangat tergantung pada sejauh mana kecepatan dari Jaksa Agung.
Dalam mempersiapkan perkara tersebut.
Jadi apa yang kemudian disampaikan oleh Ibu Sumarsi dan juga rekan-rekan.
Artinya nanti akan dipelajari dulu, dilihat lagi seperti apa.
Kemudian Ya kan itu mau tidak mau secara teknik.
Itu kan ada ketika disiapkan ke pengadilan.
Itu kan memerlukan kesiapan teknis.
Teknis seperti apa nanti yang akan dipersiapkan oleh Presiden?
Kita akan bahas nanti usai jeda.
bapak ibu sekarang kami akan segera kembali sekali lagi
Tetaplah bersama kami di Prime News.

Begitu atau kasus-kasus pelanggaran HAM yang terjadi di Indonesia. Kalau menurut Anda, apa sebenarnya membuat kasus pelanggaran HAM
Seperti ini bertahun-tahun ya, jarak cukup panjang.
Ganti presiden, Presiden SBY juga pernah bertemu.
Tapi juga tidak ada hasilnya begitu ya Bu Sumarsi.
Sekarang harapan ada di Pak Jokowi.
Mengapa kemudian kasus pelanggaran HAM berat di masa lalu ini
Menurut teman-teman dari YLBHI begitu sulit untuk diungkap.
Ya, jadi kita harus lugas saja sebetulnya menurut saya.
Jadi ini kan ada persoalan politik.
Ditempatkan di atas hukum.
Gitu, sehingga Bukan hukum yang seharusnya mengatur politik begitu ya?
Iya, tapi kenyataannya kan begitu.
Karena pelaku-pelaku ini adalah orang-orang kuat pada masanya.
Dan masih memiliki kroni-kroni yang masih hidup juga.
Mengendalikan struktur birokrasi, bahkan ada di Menko dan lain-lain.
Ya tentu saja secara otomatis politik tidak mungkin.
Artinya butuh memang seorang kepemimpinan yang kuat.
Dan sebetulnya bukan yang nggak mungkin dilakukan.
Misalnya Komnas HAM sudah membuat banyak sekali penyelidikan.
Tadi ada hambatan DPR.
Kalau sebetulnya itu cara berpikirnya bisa diubah.
Kan sebelum untuk membuka pengadilan perlu ada penyidikan.
Kenapa Jaksa Agung, Kejaksaan Agung tidak melakukan penyidikan?
Dan melakukan penuntutan.
Ketika dia mau melakukan penuntutan, pengadilannya tidak ada.
Di situlah skandal akan muncul.
Dan di situlah publik akan mendukung tindakan Jaksa Agung dan Presiden.
Dan DPR kemudian akan terpaksa untuk membuka itu.
Memang kan DPR itu harusnya tidak bertindak semata-mata berdasarkan kehendak politik dia.
Tapi dia membuka itu ketika memang bukti buktinya cukup.
Dan itu harusnya dilakukan oleh Kejaksaan Agung.
Jadi menurut saya.
Menyatakan menunggu DPR membuka pengadilan HAM itu sebuah political will yang tidak baik.
Kemudian soal kasus begitu banyak.
Sebetulnya ada peluang di Undang-Undang 26 2000 untuk melibatkan.
Penyidik-penyidik ad hoc, penuntut, atau bahkan misalnya penyidik penyelidik itu.
Kalau di dalam KUHAP bisa diberikan mandat oleh penyidik untuk melakukan tindakan yang lebih.
Misalnya penyidik tidak boleh menangkap.
Tapi kalau dia diberikan surat mandat oleh penyidik, maka dia bisa.
Dan itu ada di KUHAP.
Dan tentu saja segenap pengadilan HAM tunduk juga kepada KUHAP selain yang diatur berbeda.
Jadi sebetulnya banyak sekali terobosan-terobosan yang bisa dilakukan.
Bagaimana kita bisa meniru itu?
Yang banyak sekali melakukan terobosan-terobosan untuk memanfaatkan wewenang yang sudah ada dia dan tidak keluar dari undang-undang.
Jadi ini sebetulnya menurut saya sesungguhnya kehendak baik apakah mau melakukan menuntaskan atau tidak.
Dan saat ini Anda belum melihat ada mengarah ke sana begitu?
Tidak ada sama sekali gitu.
Karena sebetulnya negara kan punya resource yang sangat besar.
Kalau dia menganggap ini kurang ahli, dia bisa panggil ahli.
Kalau dia anggap orang orang bukti tidak cukup.
Dia bisa memerintahkan banyak orang dengan uangnya untuk pergi ke banyak tempat mengumpulkan bukti.
Dan Bu Sumarsi sebetulnya dengan ibu-ibu, bapak-bapak korban dan korban sendiri masih banyak yang hidup.
Dan saya mau mengatakan sebetulnya kenapa kemudian penuntasan pelanggaran HAM seperti jadi anak tiri.
Kita harus ingat ada dokumen negara TAP MPR 10 tahun 98 tentang pokok-pokok reformasi.
ada undang undang dua puluh enam tahun dua ribu undang undang tiga puluh sembilan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan tap mpr enam dan tujuh pemisahan tni pori tahun dua ribu
Jadi sebetulnya yang harusnya mengikuti.
Menuntaskan pelanggaran HAM itu adalah konstitusional, itu adalah undang-undang.
Orang atau pejabat publik yang tidak mau menuntaskannya sebetulnya sedang bertentangan dengan undang-undang dan TAP MPR.
Dan semua presiden, pejabat publik kan terikat pada itu.
Kita harus membuat ini terang benderang.
Jangan kemudian masuk ke lorong lorong yang seakan akan masalah teknis dan tidak ada ujungnya.
Di banyak negara juga banyak sekali perbuatan perbuatan politik baru yang dilakukan.
Dan sebetulnya pengadilan HAM itu kan juga perbuatan politik.
Baik, Bu Sumarsi ada tanggapan?
Kalau menurut keputusan Mahkamah Konstitusi tahun 2015 menyatakan bahwa.
Untuk mengatasi terkatung-katungnya penyelesaian pelanggaran HAM berat masa lalu.
Tidak ada masalah dengan konstitusi.
Tinggal kemauan politik akan diselesaikan atau tidak.
Dan keputusan MK.
Tahun

Terjadi atau tidak terjadinya pelanggaran HAM berat ditentukan oleh Komnas HAM sebagai lembaga penyelidik.
Dan Kejaksaan Agung sebagai lembaga penyidik.
Nah, kalau Kejaksaan Agungnya selalu membuat berbagai alasan untuk menolak menindaklanjuti berkas penyelidikan.
Dan itu ada ya, poin-poin penolakannya ada ya?
Penolakan-penolakannya disampaikan begitu? Ya.
Ini saya punya catatannya.
Ada delapan apa ya, delapan.
delapan alasan kejaksaan agung menolak
bisa dibacakan apa yang menjadi koncern utama
Utama. Yang pertama.
Kira-kira dari 8 itu mana yang paling
Yang paling tidak realistis adalah ketika Kejaksaan Agung menyatakan bahwa berkas penyelidikan Komnas HAM dinyatakan hilang.
Kemudian pernah dinyatakan bahwa kasus Trisakti Semanggi 1 dan 2 terkena asas ne bis in idem.
Untuk kasus Trisakti dua kali digelar pengadilan militer.
Kasus Semanggi II digelar satu kali pengadilan militer.
Untuk Semanggi I digelar tidak pernah disentuh oleh pengadilan apa pun.
Sementara kami menuntut agar digelar pengadilan HAM ad hoc agar komandan yang memberikan perintah itu juga ikut diadili.
Sementara kalau menurut saya orang tua korban, pengadilan militer itu adalah mengadili prajurit yang melakukan kesalahan administrasi.
Kemudian ini juga yang ini kayaknya Pak Jaksa Agung yang sekarang ini siapa Pak?
Pak Edi, Pak siapa? Hai Prasetyo.
Pak HM Prasetyo itu dengan semau-maunya membuat batasan waktu bahwa kasus pelanggaran HAM berat yang terjadi lebih dari 15 tahun yang lalu akan diselesaikan secara non yudisial.
Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2000 tentang Pengadilan HAM.
Baik, Pak Ifdal, ada tanggapan.
Ini artinya sekarang kan bola betul betul di tangan presiden ya.
Lagi-lagi kan kemudian sebagai kepala negara, kepala pemerintahan mengakomodir kasus-kasus seperti ini.
Ya, jadi memang kita di tingkat pengambilan keputusan kan memang harus konkret ininya.
Karena tidak bisa kita masukkan seluruh masalah di satu kotak gitu ya.
Harus diurai supaya.
Bisa dicari penyelesaian yang tepat.
Nah, karena itu agenda yang ke depan ini adalah memastikan ada kasus yang akan diajukan ke pengadilan HAM ya.
Tentu yang kita lihat tidak terlalu banyak komplikasi politiknya.
Terutama tadi untuk membentuk pengadilan HAM diperlukan rekomendasi.
Oke, kita bicara terobosan macam-macam, tapi undang-undang kan berkata begitu ya.
Artinya undang-undang yang berlaku itu membatasi bahwa pengadilan HAM ad hoc masa lalu.
Itu hanya bisa didirikan oleh presiden kalau ada rekomendasi dari DPR.
Dari mana rekomendasi itu datang?
Itu dari hasil penyelidikan Komnas HAM.
Penyidikan dari Jaksa Agung.
Artinya Jaksa Agung menyerahkan dulu penyidikannya kepada DPR sehingga DPR kemudian berdasarkan itu meminta segera dibentuk pengadilannya.
Tetapi kenapa kalau begini terus ya, itu tidak akan pernah, saya sudah diskusi begini udah apa ya, udah sebagian dari usia saya gitu.
Tidak pernah menghasilkan apa apa juga gitu.
Karena itu sekarang yang diperlukan itu adalah ini kita harus fokus pada mana yang bisa diselesaikan terlebih dahulu.
Bukan berarti melupakan yang lain.
Oke, artinya tetap sekarang ada di tangan presiden begitu untuk kemudian bagaimana menyelesaikan kasus ini.
Ada sebuah tanggapan agak apa namanya ya, mungkin bisa kita katakan kritikan.
Atau mungkin.
Keraguan begitu ya.
Misalnya dari kalau saya kutip dari detik.com ya, dari Mas Haris Azhar begitu.
Pegiat HAM yang mengatakan ini sama sekali nggak menunjukkan interest dia, Presiden, untuk menunjukkan kasus-kasus pelanggaran HAM.
Ia cuman sekedar mau merespon, mau cari sentimen positif aja di tengah masyarakat.
ini punya kepentingan untuk tahun dua ribu sembilan belas
Nanti Pak Ifdal akan jawab.
Kami harus break sejenak.
tetap bersama kami di prime news
kami akan segera kembali
anda kembali di prime news
Kita masuk ke segmen terakhir dialog.
Menanggapi suara suara di luar ya begitu terkait dengan pasca pertemuan.
ini hanya sekedar gimmick untuk dua ribu sembilan belas
Karena kebetulan memang kalau kita lihat secara tren ya, kepuasan publik untuk kasus hukum dan penanganan HAM kan kepada Pak Jokowi agak rendah dibandingkan dengan yang lain.
Tanggapannya seperti apa, Pak?
Ya begini, ini kan ada orang mencari keadilan.
Yaitu para korban.
Ibu Sumarsi dan kawan-kawan dan yang lain-lain yang ada di mulai dari Sabang sampai Merauke.
Dia tidak peduli ini tahun politik, ini sedang ada kompetisi untuk menjadi calon presiden atau apa.
Tapi mereka ingin mencari keadilan.
Nah, dalam situasi seperti itu.
Kemudian ada orang menegasikan dengan mengatakan ini hanya sekedar untuk mencari gimmick politik ya.
Mencari sentimen positif untuk.
Saya kira itu tidak menghargai jerih payah dari para korban untuk mendapatkan keadilan.
Ibu Sukma sendiri menyatakan dalam press conference-nya setelah keluar dari itu.
Kami tidak peduli dengan siapa pun presidennya.
Kami akan nuntut.
Jadi tidak ada ini.
Artinya untuk menjawab keraguan itu tentu harus dibuktikan oleh Presiden Jokowi dalam setahun terakhir masa jabatannya ini.
Ya, karena itu presiden ingin ini dibuktikan.
Karena itu dia menegaskan kepada Ibu Sumarsi dan kawan.
Silakan kejar Pak Moeldoko untuk melihat perkembangan setelah apa yang akan ditangani oleh Kementerian Teknis.
baik pak ewdalsingkat saja
Seberapa besar, seberapa kuat komitmen pemerintah Presiden Jokowi untuk menuntaskan kasus pelanggaran HAM ini?
Di setahun masa terakhir jabatan sebelum nanti Pilpres 2019.
Kalau tidak mau dikatakan ini hanya sebuah gimmick politik.
Jadi begini, saya sedikit inilah mengoreksi ya bahwa bukan berarti Presiden Jokowi itu tidak memiliki pemahaman terhadap kasus-kasus pelanggaran hak asasi manusia ini.
Karena di dalam Nawacita itu sudah di Nawacita itu kan dirumuskan oleh dia dan timnya ya.
Yang mendesain kampanye presiden.
Artinya kasus-kasus ini sudah terinternalisasi di dalam kesadarannya.
Karena itu komitmen dia untuk menyelesaikan kasus pelanggaran hak asasi manusia ini sangat kuat.
Dan itu setiap kali dia ketemu Jaksa Agung, dia selalu bertanya.
Oke, baik. Jadi sangat kuat komitmen presiden untuk situ.
Oke, terakhir Mbak Asvin singkat saja.
Teknisnya, ini bicara teknis setelah ini, setelah pertemuan, menurut Anda harus seperti apa pemerintah untuk bisa mengungkap kasus ini?
Ada Pak Ifdal di sini.
Iya, dari yang paling teknis salah satu misalnya sederhana bikin gelar perkara antara Komnas HAM, Kejaksaan Agung dengan mendatangkan korban dan keluarganya.
Sehingga kalau ada hal yang aneh-aneh, mereka juga bisa menyatakan punya bukti, ada orangnya dan lain.
Lebih jelas ya.
Betul. Yang kedua, saya ada tiga. Yang kedua, sebetulnya pengakuan dari presiden bahwa telah terjadi pelanggaran HAM bisa saja dilakukan.
Karena pengakuan itu bagian dari hak korban.
Bahwa mereka benar terjadi penculikan, penghilangan orang dan lain-lain.
Dan saya mau mengatakan, mau komentar ke tadi soal kewenangan presiden terbatas dan lain-lain.
Undang-undang ormas juga membatasi kewenangan presiden, tapi presiden bikin perpu.
Kenapa untuk pelanggaran HAM tidak? Apa yang kurang penting dari korban-korban pelanggaran HAM yang begitu banyak?
Oke, jadi itu yang menurut Anda perlu dilakukan setelah pertemuan antara Presiden Jokowi dengan teman-teman dan juga Ibu Sumarsi?
Oke, Bu Sumarsi terakhir, setelah jalan panjang untuk mendapatkan keadilan atas
Putra ibu ya yang kemudian menjadi korban pelanggaran HAM setelah pertemuan dengan Presiden Jokowi setelah ini.
Apakah masih besar harapan Ibu kasus ini bisa terungkap, Bu Sumarsih?
Saya selalu memelihara harapan sekecil apa pun.
Dan harapan saya kepada Bapak Presiden Jokowi.
Nawacita itu jangan menjadi duka cita bagi kami keluarga korban.
Bagi rakyat Indonesia yang memilih Pak Jokowi.
Dan untuk itu kami berharap agar komitmen untuk menyelesaikan kasus-kasus pelanggaran HAM.
Berat masa lalu, komitmen untuk menghapus impunitas.
Ini benar-benar bahkan menjadi barometer pemerintahan Pak Jokowi terhadap keberhasilan.
Untuk menegakkan supremasi hukum dan HAM.
Jadi besar harapan Ibu kepada negara saat ini, kepada pemerintah untuk bisa menuntaskan.
Membuka kasus pelanggaran HAM yang terjadi di masa lalu.
Ya, karena ada hitam di atas putih yang tertulis di dalam visi, misi, dan program aksi Jokowi JK.
Yang dikampanyekan pada saat pemilu.
Capres cawapres dan ini ya harus diwujudkan.
Kalaupun akhirnya tidak terwujud, ya akhirnya kembali lagi bahwa kasus kasus pelanggaran HAM berat.
Itu selalu menjadi komoditas politik yang berhasil mengantarkan orang orang menjadi presiden.
Baik, terima kasih Ibu Sumarsi, terima kasih Mbak Asvin, Pak Ifdal, terima kasih sudah hadir di Prime News.
Kita tunggu nanti seperti apa langkah konkret dari presiden ya untuk membuka kasus ini.
Kita akan tunggu, semoga saja bisa menjawab keraguan-keraguan di luar sana mengenai pengungkapan kasus HAM.
Di masa lalu. Terima kasih Bapak Ibu sekalian sudah hadir di Prime News malam hari ini.
Dan kami akan segera kembali dengan fokus bahasan kami malam hari ini.
Tetaplah bersama kami di Prime News.